Baik sama maupun berbeda, itu insya Allah kita sudah.
Pimpinan pusat menyampaikan selamat berbuka dan nanti selamat Idul Fitri.
Untuk seluruh kaum muslimin.
Yang insya Allah Muhammadiyah akan beridul Fitri pada tanggal 10 April 2000.
Dan tampaknya untuk Idul Fitri akan sama dengan pemerintah.
Dan baik sama maupun berbeda itu insya Allah kita sudah.
Masuk pada fase untuk saling memahami dan toleransi.
Dan lebih dari itu, saya
Mendorong kalender global tunggal internasional.
Agar ada kepastian tentang datangnya tanggal-tanggal baru.
Dan memulai bulan baru sampai pada tahun baru.
Saya yakin dengan kalender global internasional.
Nanti umat Islam tidak akan lagi disibukkan oleh perbedaan.
Izin Prof, di Gunung Kidul ada jamaah yang berbeda.
Jamaah Aulia mungkin tanggapannya seperti
Dan di tempat lain juga ada yang berbeda ya.
Kita toleran saja terhadap perbedaan itu.
Dan kalau terlalu jauh dari dasar-dasar ketentuan ya.
Nanti perlu diajak dialog. Perlu diajak dialog.
Yang kedua, dalam rilis ini kami menyampaikan.
Pesan kebangsaan dengan kerendahan hati.
Di mana Pancasila adalah nilai luhur.
Yang menjadi filosofi bangsa dan negara kita.
Juga kita punya agama yang hidup di negeri ini.
Islam, Kristen, Katolik, Hindu, Buddha, Konghucu, dan lain-lain.
Juga kita punya kebudayaan luhur bangsa yang ada.
Jadikan nilai agama Pancasila dan budaya luhur bangsa itu.
Sebagai dasar moral.
Moralitas dan spiritualitas kita berbangsa dan bernegara.
Hukum dan sistem itu memang ciri dari negara modern.
Tetapi negara modern itu juga memerlukan moralitas dan spiritualitas.
Dan Indonesia tidak bisa menjadi negara yang maju dengan kehilangan identitasnya.
Yang hidup di Indonesia ini sebagai dasar moralitas.
Di mana cirinya setiap warga dan elit bangsa.
Ketika mengambil langkah keputusan dan apa pun dalam hidup.
Itu didasarkan pada benar salah.
Baik buruk dan pantas tidak pantas.
Sehingga ada koridor yang membingkai.
Jadi kalau misalkan dalam kontestasi pemilu ingin menang.